Pak Gatot, ini saya harus konfirmasi lagi nih Pak.
Imbauan menyanyikan Indonesia Raya sebelum menonton di bioskop jadi dicabut atau tidak, Pak, hari ini?
Iya, seperti yang sudah kami sampaikan tadi pagi bahwa hari ini insya Allah Pak Menteri akan menandatangani pencabutan dari surat himbauan tersebut.
Nah, kemudian pada siang hari tadi Pak Aswaruni Am, rekan kami selaku Deputi 2 yang bidangi pengembangan olahraga, sudah menyampaikan ke dalam jumpa pers.
Yang intinya posisi surat saat ini sedang dikaji, ditelaah, itu bukan berarti kok kami buying time ngelor-ngelor waktu, tidak.
Tapi itu sebagian bagian dari wisdomnya kebijakannya Pak Menteri, karena beliau sangat hati-hati sekali, sangat bijak.
Karena sebagaimana lazimnya seorang pimpinan kantor.
Beliau punya hak untuk mencoret, mengurangi, menambah, dan sebagainya.
Sama seperti saya kalau ada surat atau konsep dari bawahan.
Pasti saya juga punya hak untuk menambah, mengurangi, dan sebagainya.
Itu esensi yang perlu saya garis bawahi dan saya mendukung apa yang disampaikan oleh Pak Niam rekan kami tadi.
kemudian yang kedua dengan rencana dicabutnya ini berarti kegaduan yang kemarin sempat
Rencana dicabutnya ini berarti kegaduhan yang kemarin.

Sosial, meskipun sesungguhnya tujuannya itu baik.
Dan Indonesia itu tadi CNN sudah benar, itu bukan the only one, bukan satu-satunya yang akan melakukan seperti itu.
Di beberapa negara aja sudah ada. Tapi oke lah, kami nggak ingin berdebat panjang lagi.
Karena nanti dianggap menimbulkan kontroversi gitu.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.